Mau lo apa sih sebenarnya, hah?
Gak cukup apa lo tuh udah nipu Boy.
Dan sekarang lo bikin dia masuk ke rumah sakit.
Apa lo pikir dengan lo ngelakuin itu semua?
Supaya dia bisa ke sini.
Emang kenapa, Om?
Boy udah sadar, dia nyariin Reva.
Boy belum sadar.
Tapi dia ngigo nyebut nyebut nama Reva terus.
Biar coba aku teleponin ya, Om.
Lo bisa ke rumah sakit nggak sekarang?
Papanya Boy tuh minta lo datang ke sini.
Karena Boy tuh gak sadar-sadar dari tadi.
Dan dia tuh ngigo terus nama lo.
Lo emang beneran cinta sama gue.
Yang gak suka banget sama gue.
Bisa nggak ke sini?
Gue sih sebenarnya.
Sebenernya mau ke sana.
Gue juga mau kalau boy itu cepet sadar.
Tapi gue takut deh.
Ntar malah ada keributan lagi.
Kan nyokapnya Boy itu gak mau gue ada di sana.
Aduh, tapi kan.
Boleh nggak kamu ke sini lagi?
Ini bukan hanya karena Om yakin.
Kehadiran kamu tuh ngaruh banget buat Boy.
Tapi dokter juga nyaranin itu.
Aku sih gak apa-apa om ke sana.
Mau.
aku mau kesana
aku mau kesana
Menghargai perasaan.
Aku tahu mamanya Boy gak mau aku ada di sana.
Dan aku cuma takut.
Kalau aku datang ke sana yang ada.
Malah ada keributan, Om.
Urusan mamanya Boy itu urusan Om.
Kamu gak usah khawatir.
Tapi aku gak bisa janji apa-apa.

Kamu pikir dulu baik baik ya.
Dan mudah-mudahan kamu bisa ke sini lagi.
Kebo botak.
Bagas, mau lo apa sih sebenarnya, ha?
Gak cukup apa, lo tuh udah nipu Boy.
Dan sekarang lo bikin dia masuk ke rumah sakit.
Apa lo pikir dengan lo ngelakuin itu semua gue bakal ngejauhin Boy?
Gue gak bakal ngejauhin dia.
Yang ada gue makin benci sama lo.
Dan gue gak akan pernah suka sama lo.
Karena si Boy telah berlaku kurang ajar duluan pada saya.
Saya kenal banget sama Boy.
Dan saya tahu bahwa Boy itu nggak mungkin bertindak kurang ajar.
Lo emang udah keterlaluan banget ya.
Awas Mi.
Nanti dimarahin malah.
Udah masuk.
Hari ini kan kamu ulang tahun.
Jadi malam ini aku book semua tempatnya.
Buat kita bisa ngerayain berdua doang.
Kamu ingat ulang tahun aku?
Ya ampun, kenapa sih dari tadi gak ngomong? Pantesan aku tungguin tau.
Kalau ngomong berarti nggak surprise dong.
Duduk dulu ya.
Nggak jadi surprise dong.
Jadi kamu mau apa buat ulang tahun kamu?
Coba pikir deh, kamu lagi pengen apa?
Aku cuma pengen kamu.
Kok ada kue segala sih?
jangan ditutup dulu
jangan ditutup dulu
Sebelum kamu tiup.
Apa aja harapan kamu ke depan?
Kira-kira kamu mau ngapain buat masa depan kamu?
Tiga.
Makasih ya sayang, seneng banget tau.
kamu seneng banget
Ya, jarang-jarang kan kayak gini.
Kira-kira ada apaan ya biru-biru di bawah itu?
Aku juga bingung deh itu apaan.
Chandra.
Devi.
sesungguhnya udah ngerjainusinkan hai
Would you marry me? Aku tanya.
Ini pasang dulu ya.
Hai, orang Bandung.
Tumben nelfon, ada apaan?
Ih, mau banget.
Tapi kelah dikabaran deui nya.
Soalnya harus minta izin dulu ke si Abah.
Gue dari kecil sampai sekarang.
Udah belajar banyak ilmu bela diri.
Rangkum sendiri.
Gue mau warisin ilmu bela diri gue kepada lo semua.
Karena gue pengen Black Cobra bisa bangkit kembali.
Dan jaya seperti dulu.
Ingat yang pernah gue bilang.
Ada titik-titik mematikan di tubuh kita.

baik lupa dilihat